Maka perlu saya menyampaikan beberapa hal.
Yang pertama, pemerintah memutuskan untuk melonggarkan kebijakan pemakaian masker.
Jika masyarakat sedang beraktivitas di luar ruangan atau di area terbuka yang tidak padat orang,
Maka diperbolehkan untuk tidak menggunakan masker.
Namun untuk kegiatan di ruangan tertutup dan transportasi publik tetap harus menggunakan masker.
Bagi masyarakat yang masuk kategori rentan lansia atau memiliki penyakit komorbid.
Maka saya tetap menyarankan.
Disarankan untuk menggunakan masker saat beraktivitas.
Demikian juga bagi masyarakat yang mengalami gejala batuk dan pilek.
Maka tetap harus menggunakan masker ketika melakukan aktivitas.
Yang kedua, bagi pelaku perjalanan dalam negeri dan luar negeri.
Yang sudah mendapatkan dosis vaksinasi lengkap.
Maka sudah tidak perlu lagi untuk melakukan tes swab PCR maupun antigen.
Demikian yang bisa saya sampaikan dalam kesempatan yang baik ini.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dan itu tadi pernyataan pers yang disampaikan oleh Presiden Joko Widodo.
Terkait pelonggaran penggunaan masker.
Saya akan recap sejenak.
Tadi Presiden Jokowi menyampaikan.
Bahwa pemerintah memutuskan melonggarkan kebijakan pemakaian masker.
Jika masyarakat beraktivitas di luar ruangan.
Maka diperbolehkan tidak memakai masker.
Sementara bagi masyarakat yang beraktivitas di dalam ruangan,
Dan memakai transportasi publik.
Maka masih tetap diwajibkan menggunakan masker.
Bagi masyarakat rentan, lansia dan yang memiliki penyakit komorbid.
Tetap menggunakan masker.
Dan bagi para pelaku perjalanan luar negeri dan juga dalam negeri.
Yang sudah mendapatkan vaksinasi dosis lengkap.
Maka tidak perlu menyertakan ataupun melakukan tes swab PCR.
Dan juga tes antigen.